Inilah detik-detik runtuhnya jembatan yang menjadi akses utama dari Banjarmasin.
Menuju Jalan Hulu Sungai di Kalimantan Selatan.
Tanah longsor ini terjadi saat cuaca cukup cerah.
Namun air sungai yang meluap membuat area di sekitar jembatan rusak karena tergerus air.
Putusnya jembatan Matraman Astambul ini adalah yang kedua kalinya terjadi dalam sepekan terakhir.
Pihak pemerintah setempat kemudian memperbaiki akses jalan dengan membuat jembatan darurat.
Jembatan jalan provinsi nasional kilometer 55 antara Astambul Matraman. Informasi tadi malam kita dapat dan kita langsung ke tempat di mana jembatan nasional atau provinsi ini sudah tidak bisa digunakan untuk angkutan umum. Saya mengharapkan tidak ada aktivitas untuk melakukan perjalanan untuk sementara ini karena akses jalan kita terputus.
Terputusnya jalan utama Trans Kalimantan membuat aktivitas warga dari Banjarmasin.
Ke kawasan hulu Sungai Banua Anam maupun sebaliknya lumpuh total.
Memasuki hari keempat, tim relawan dibuat kewalahan akibat banyaknya warga.
Yang harus dievakuasi di sepanjang jalan utama Handil Bakti.
Sementara luasnya area banjir membuat beberapa daerah sulit dijangkau.
Hal ini membuat bantuan terlambat diterima para korban banjir.
Tingginya debit air juga membuat akses jalan sempat tak bisa dilintasi.
Hanya truk-truk besar yang dapat melintas.
Truk pembawa bantuan itu pun harus dipandu agar tidak terperosok ke kubangan lumpur.
Dan persawahan di tepi jalan raya.
Liputan CNN Indonesia.